Dalam pertemuan virtual yang berlangsung Kamis siang, PSSI dan PT Liga Indonesia Baru memaparkan kondisi terkini.
Terkait persiapan memutar kembali roda kompetisi di masa pandemi,
Kepada seluruh klub dan perwakilan supporter di seluruh Indonesia.
Sebagai operator liga, PT LIB sebenarnya juga sudah menggelar simulasi pertandingan.
Dengan segala protokol kesehatan yang harus dijalani.
Rencana terdekat, PSSI akan menggelar dulu turnamen prakompetisi.
Yang rencananya akan berlangsung tanggal 20 Maret hingga 25 April 2021 mendatang.
Yang dikhawatirkan oleh pihak kepolisian adalah supporter yang tidak bisa menempatkan.
Atau menyemangati protokol kesehatan, yaitu adanya berkerumun.
Kalau berkerumun ada klaster baru kan, ada yang ngantor bareng, pasti ada klaster baru.
Nah, itu nanti akan dinilai oleh pihak kepolisian.
Makanya saya tadi titik berat di sini sebetulnya kepada supporter.
Bila turnamen prakompetisi ini berjalan lancar, izin kompetisi Liga 1 dan Liga 2 diharapkan juga dapat keluar.
Hingga akhirnya bisa kembali bergulir di bulan Juni 2020.
Namun semua rencana tersebut tak akan terwujud tanpa adanya komitmen dari seluruh klub.
Dan supporter pada aturan dan protokol kesehatan ketat yang sudah ditetapkan.
Kalau kita punya komitmen bersama untuk memajukan sepak bola.
Untuk melakukan kompetisi dan turnamen ini dengan baik.
Maka kita harus jaga bersama-sama, itu saja.
Kan tadi protokolnya cukup ketat ya.
Kalau ada yang dilanggar tadi dari kepolisian.
Bahwa akan ada sanksi kalau ada yang dilanggar.
Turnamen prakompetisi yang dinamai sebagai Piala Menpora 2021 ini.
Rencananya akan diikuti 18 tim Liga 1 ditambah 2 klub Liga 2 berdasar asas prestasi.
Erlangga Wisnuaji, Softan Herdiagama, Jakarta.
Kapolri Jenderal Listio Sigit Prabowo telah mengumumkan.
Pemberian izin penyelenggaraan Liga Indonesia PSSI.
Dan operator kompetisi PT Liga Indonesia Baru atau LIB.
Rencananya akan menggelar turnamen pramusim mulai bulan depan.
Ya, benar sekali Yuda, dan telah hadir melalui sambungan Zoom.
Direktur PT Liga Indonesia Baru, Bapak Ahmad Hadian Lukita.
Selamat pagi Pak Lulu, salam sehat, salam sport.
Selamat pagi, salam olahraga buat semua, buat Mbak Megi, Mbak Yuda, Pak Yuda.
Iya Pak, dan langkah strategis apa yang akan diambil PT LIB bersama PSSI?
Setelah pihak kepolisian juga sudah mengeluarkan izin resmi penyelenggaraan.
Turnamen sepak bola.
Ya, kita langsung menjalankan agenda, yaitu akan berkumpul dengan klub-klub peserta pramusim ini.
Tentunya kami akan menceritakan dulu dan membahas hal-hal yang awal dulu.
Karena nanti pada saat pertandingan akan dimulai.
Kita akan bertemu lagi yang lebih detail dalam hal itu regulasi.
Jadi kita segera akan berkumpul dengan klub-klub.
Ya Pak, dengan menetapkan regulasi terutama terkait dengan protokol kesehatan.
Kita ketahui ini kondisi pandemi.
Tapi event olahraga harus terus berjalan.
Lalu seperti apa Pak gambarannya nanti penerapan protokol kesehatan?
Mengingat komitmen dari para supporter itu yang paling penting, Pak.
Selain para penyelenggara yang menerapkan protokol kesehatan yang sangat baik.
Ya, di sini memang harus dipatuhi protokol kesehatan itu ada dua area yang paling besar.
Yaitu area stadion sendiri tempat pertandingan.
Dan area di luar pertandingan yang jauh lebih besar lagi.
Dan lebih harus diperhatikan.
Di dalam stadion, insya Allah sih kami sudah mempersiapkan sebegitu lengkap.
Kebetulan juga dari tim PSSI dan kami ada yang terlibat khusus di AFC.
Untuk menyusun protokol kesehatan di pertandingan sepak bola.
Jadi bisa disebut kita sudah siap untuk menerapkannya.
Nah, yang di luar ini yang kami menjadi perhatian.
Kemarin sudah bertemu dengan para pentolan sponsor lah kita sebut.
Dan kelihatannya sih.
Mudah-mudahan komitmen dari para supporter ini bisa kita jaga semuanya.
Mengingat ini menjadi tantangan semua pihak bahwa kesehatan masyarakat tetap nomor satu.
Kesehatan manusia, keselamatan manusia itu tetap nomor satu.
Ya, Pak Lulu, selain protokol kesehatan,
Bagaimana mungkin bisa kasih kita sedikit bocoran juga terkait dengan.
Benarkah turnamen pramusim nanti bernama Piala Menpora 2000?
Lalu format turnamen ini seperti apa, Pak?
Ya, formatnya memang masih dalam rancangan.
Mudah-mudahan final dalam waktu dekat.
Kenapa namanya memang betul juga Piala Menpora.
Mungkin alasannya sudah diungkapkan oleh Ketua Umum PSSI bahwa.
Dengan nama Menpora ini, Menpora menjadi jembatan antara pemerintah dan kita.
Ada di PSSI dan LIB.
Agar lebih bisa mudah mengevaluasi ataupun komunikasi dengan.
Pemerintah. Karena ini.
Pemerintah akan memantau terus apa yang terjadi di lapangan nanti sampai akhir pramusim ini.
Ya Pak Lulu, kalau kita tadi mendengarkan informasi yang disampaikan oleh kami.
Adalah terkait dengan turnamen pramusim.
Yang menjadi barometer ya Pak.
Kemudian nanti akan ada evaluasi apakah nanti penyelenggaraan akan bisa dilakukan.
Nah, kalau misalkan turnamen pramusimnya sudah berjalan sangat baik.
Protokol kesehatan sudah dijalankan dengan tepat.
Apakah Liga 1 dan Liga 2 akan juga langsung bergulir, Pak?
Ya, kalau mendengar janji langsung dari pihak kepolisian.
Kami kan intens dengan pihak kepolisian.
Jadi memang itu satu hal yang menjadi tolak ukur.
Kalau pramusim ini berhasil dijalankan baik.
Semuanya patuh protokol kesehatan.
Mudah-mudahan pandemi juga turun adanya pertandingan ini.
Janji dari polisi dengan mudah akan mengeluarkan izin untuk Liga 1, Liga 2 di setelah Lebaran.
Jadi kita harapkan kita jalankan sama-sama dulu pramusim ini dengan baik gitu Pak.
Ya, Pak Lulu, apakah nanti Liga 1 ini akan diselenggarakan hanya di satu wilayah?
Atau di wilayah lainnya juga akan diselenggarakan?
Ya, kami kemarin waktu dengan kepolisian mengusulkan beberapa tempat.
Termasuk ada kota di Sumatera juga.
Dan ini menjadi pertimbangan kepolisian untuk mengeluarkan izin kemarin.
Yang memang tetap memperhatikan zona-zona yang apakah itu harus di hijau atau di merah.
Persyaratan khusus, ya ini juga nanti kita akan diskusi.
Karena kepolisian juga akan menginformasikan ke polisi-polisi daerah, ke polda-polda.
Bahwa daerahnya bagaimana, analisa Kamtibmas, analisa COVID-nya juga itu menjadi penting.
Dan ini sekarang kami sudah mendapatkan usulan bahwa silahkan coba menganalisa.
Untuk membuat pertandingan di kota-kota yang kita usulkan seperti Bandung, Sleman, Solo, Malang.
Ada Sriwijaya Palembang.
Dan ini juga akan menjadi pertimbangan kita menjalankan bagaimana membuat grup-grup yang paling paling fair lah nantinya gitu.
Ya, Pak Lulu, kalau tadi mengatakan sudah sempat terjadi pertemuan secara virtual dengan para klub juga ya salah satunya.
Nah, kalau Anda mendapatkan advice ataupun masukan dari mereka seperti apa nih, Pak?
Bentuk penyelenggaraan liga maupun pertandingan pramusim ini terutama di daerah pandemi seperti apa ini, Pak?
Bagaimanapun mulai dari sebelum pertandingan sampai terakhir kita juga sudah memberikan informasi melalui YouTube.
Melalui apa pun lah materi, termasuk juga vaksin menjadi hal yang menjadi perhatian.
Jadi dari alhamdulillah Pak Presiden juga memberi perhatian terhadap setiap yang mengikuti kompetisi.
Olahraga khususnya sepak bola harus divaksin dan Kemenpora sudah memberikan arahan.
Ya, kami segera mengambil data-datanya. Nah,
Kembali soal dengan klub, kami sore ini akan berkumpul dengan klub-klub.
Ini mendapat masukan dan pembahasan awal bagaimana bisa berjalan sebaik mungkin.
Yang jelas memang klub-klub ini juga dalam kondisi harus segera mengumpulkan pemainnya yang kebanyakan sudah tidak ada di timnya.
Dan ini pasti tidak mudah. Jadi kita akan diskusi awal di situ dulu, Pak Yuda.
Ya, tentunya kami juga sangat menantikan ya turnamen sepak bola Indonesia.
Dan kami juga mengharapkan ini semua bisa berjalan dengan lancar dan aman.
Amin ya. Terima kasih.
Direktur PT Liga Indonesia Baru, Bapak Ahmad Hadian Lukita sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Today.
Terima kasih, salam olahraga.